Kita akan ikuti berikut ini adalah konferensi pers dari KPK, dari gedung KPK terkait dengan OTT yang dilakukan terhadap komisioner KPU.
Yang di antaranya adalah Komisioner KPU Republik Indonesia.
Perkara ini terkait dengan penetapan anggota DPR RI terpilih tahun 2000.
Untuk konferensi pers malam hari ini, di samping ada pimpinan KPK, juga ada duduk bersama juga Ketua KPU Pusat.
Pak Arief nanti akan menyampaikan beberapa hal.
Baik, kami persilahkan pimpinan Ibu Lili yang akan menyampaikan beberapa pointers terkait dengan kegiatan KPK.

Salah satu komisioner KPU nasional dan juga dengan beberapa pihak lain. Dan dalam proses penyelidikan ini KPK melakukan kegiatan tangkap tangan dengan dugaan adanya penerimaan janji atau hadiah terhadap penetapan anggota DPR RI yang terpilih 2019-2024. Hari ini KPK dan KPU itu duduk bersama dalam konferensi pers malam ini.
Untuk menyampaikan kepada publik, kepada rekan-rekan bahwa proses hukum ini kami lakukan sebagai bagian dari penyelamatan lembaga KPU sendiri.
Sehingga orang-orang yang bermasalah dapat ditindak dan juga tidak akan menimbulkan kerugian yang lebih besar tentunya.
KPK memang tentu sangat menyesalkan adanya penerimaan hadiah atau janji yang oleh salah satu komisioner KPK.
KPU Republik Indonesia terkait dengan proses penetapan pergantian antar waktu anggota DPR RI.
Nah, persekongkolan antara oknum penyelenggara pemilu dengan politisi ini dapat disebut sebagai pengkhianatan terhadap proses demokrasi.
Yang telah dibangun oleh kita dengan susah payah dan juga dengan biaya yang sangat mahal tentunya.
Dalam kegiatan tangkap tangan ini,
KPK mengamankan 8 orang pada hari Rabu dan hari Kamis, tanggal 8 dan 9 Januari 2020, itu berada di lokasi Jakarta, di Depok, dan di Banyumas.
Nah, ini antara lain adalah dengan inisial WSE, ini adalah salah satu komisioner KPU Republik Indonesia.
Lalu kemudian ada ATF.
Ini adalah mantan anggota Badan Pengawas Pemilu.
Dia juga adalah orang kepercayaan dari WSE.
Lalu kemudian ada SAE.
Dia pihak swasta.
Dan kemudian ada DNI.
Seorang lawyer, advokat.
Kemudian ada RTO.
Itu adalah dia juga merangkap asisten dari.
Keluarga dari WSE.
Ada keluarga dari WSE.
Ini adalah driver dari SAE.
Nah, bagaimana kronologi tangkap tangan ini?
Dapat kami sampaikan bahwa KPK menerima informasi adanya transaksi dugaan permintaan uang oleh WSE kepada ATF itu kemarin.
Pada hari Rabu, 8 Januari 2022.
KPK kemudian mengamankan WSE dan RTO di Bandara Soekarno-Hatta sekira pukul 12.55 waktu Indonesia.
Barat. Lalu secara paralel juga tim terpisah KPK juga mengamankan.
Di Depok.
Pada pukul 13.14 WIB.
Dan dari tim mengamankan uang setara dengan sekitar 400 juta rupiah.
Ini dalam bentuk mata uang dolar Singapura.
Dan juga buku rekening yang diduga terkait dengan perkara.

pada sebuah restoran di saekera
Dan tim yang lain juga mengamankan SAE, Don, dan juga I.
Pada sebuah restoran di Sabang.
Di Jalan Sabang, maksud saya di Jakarta.
Pada pukul 13.26 WIB.
Dan terakhir, KPK mengamankan IDA dan WBU di rumah pribadi mereka di Banyumas.
Orang ini kemudian dibawa ke Gedung Merah Putih KPK.
Nah, terkait konstruksi perkara.
Ini juga telah terjadi.
Pada awal Juli.
Tentang pemungutan dan penghitungan suara. Nah, pengajuan gugatan.
Materi ini terkait caleg terpilih dari.
Atas nama Nazarudin Kemas pada bulan Maret 2019 yang lalu.
Gugatan ini kemudian dikabulkan oleh Mahkamah Agung pada tanggal 19 Juli 2000.
Dan kemudian Mahkamah Agung menetapkan partai adalah penentu suara dan dalam pengganti antar waktu.
Nah, penetapan Mahkamah Agung ini yang kemudian menjadi dasar PDIP berkirim surat kepada KPU.
Untuk menetapkan Saudara Har sebagai pengganti caleg yang meninggal tersebut.
Tetapi pada tanggal 31 Agustus 2019, KPU menggelar rapat pleno.
Dan menetapkan Rizky Aprilia sebagai pengganti almarhum dari Nazarudin Kiemas.
Nah, 2 pekan kemudian atau pada tanggal 13 September 2019.
PDIP kembali mengajukan permohonan fatwa ke Mahkamah Agung.
Dan pada tanggal 23 September mengirimkan surat berisi penetapan caleg.
SAE kemudian menghubungi ATF dan melakukan lobi untuk mengabulkan HAR sebagai PAW tentunya.
ATF mengirimkan dokumen dan fatwa Mahkamah Agung yang didapat dari SAE kepada WSE.
Untuk membantu proses penetapan saudara Har dan WSE menyanggupi untuk membantu dengan membalas siap mainkan.
Nah, untuk membantu penetapan HAR sebagai anggota DPR RI pengganti antar waktu.
WSE ini meminta dana operasional.
Sebesar 900 juta rupiah.
Dan untuk merealisasikan hal tersebut dilakukan dengan dua kali operasi proses pemberian.
Yaitu pada pertengahan Desember 2019.
Salah satu sumber dana, dan ini sedang didalami oleh KPK.
Memberikan uang 400 juta yang ditujukan kepada WSE melalui ATF, DON, dan SAE.
Nah, WSE kemudian menerima uang dari ATF itu sebesar 200 juta rupiah di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan.
Dan kemudian pada akhir Desember 2019.
Har memberikan uang kepada SAE sebesar 850 juta rupiah melalui salah seorang staf di DPP PDIP.
Memberikan uang.
150 juta kepada Don.
Dan sisanya 700 juta yang masih di SAE dibagi menjadi 450 juta pada ATF, 250 juta untuk operasional.
Dari 450 juta yang diterima ATF,
Sejumlah 400 juta rupiah merupakan suap yang ditujukan untuk WSE.
Dan uang masih disimpan oleh ATF.
Pada hari Selasa, 7 Januari 2025.
Berdasarkan hasil rapat pleno.
KPU menolak permohonan PDIP untuk menetapkan Har sebagai PAW.
Dan tetap pada keputusan awal mereka.
Setelah gagal di rapat pleno KPU.
WSE kemudian menghubungi Don.
Dan menyampaikan telah menerima uang dan akan mengupayakan kembali agar Har.
akan menerima uang
Pada hari Rabu 8 Januari 2000.
WSE, komisioner KPU tersebut.
Meminta sebahagian uangnya yang dikelola oleh ATF.
Dan KPK.
Melakukan OTT.
Tim menemukan dan mengamankan barang bukti.
400 juta rupiah yang berada di tangan ATF.
Dalam bentuk dolar Singapura.
Jadi sekitar 38 berapa tuh.
Dan setelah melakukan pemeriksaan.
Dan sebelum batas.
Di dalam KUHAP tentunya.
Ini dilanjutkan dengan gelar perkara.
Dan KPK menyimpulkan.
Tindak pidana korupsi.
Atau terkait penetapan.
Anggota DPR RI terpilih tahun 2019.
Sejalan dengan penyelidikan tersebut.
KPK menetapkan 4 orang tersangka.
Satu, sebagai penerima.
Kemudian ada ATF.
Mantan anggota.
Badan Pengawas Pemilu yang orang kepercayaan WSE.
Dan kemudian sebagai pemberi.
Itu adalah HAR.
Dan kemudian SAE.
Nah, para tersangka ini.
Untuk yang sebagai penerima.
Huruf A kecil atau B kecil.
atau pasal sebelas undang undang nomor tiga puluh satu seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Sebagaimana telah dirubah dengan Undang-Undang Nomor.
Nomor 20.

Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi jungto.
Dan bagi sebagai pemberi.
Disangkakan melanggar pasal 5.
Ayat 1 huruf A atau B.
Atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Tentang ayat.
Satu ke satu.
KUH Pidana.
Pada pihak lain.
Dan KPK.
dan yang inilah attempt to bottles
Demikian, terima kasih.
Baik, terima kasih pada pimpinan yang telah menyampaikan poin kegiatan OTT KPK kemarin ya.
Sebelum kami menunjukkan barang bukti, di sini ada Pak Arief Budiman.
Kami persilahkan untuk menyampaikan beberapa hal. Pak Arief, silakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mas Ali, yang saya hormati pimpinan KPK Bu Lili.
Pertama, kami berterima kasih kepada KPK karena diberi kesempatan untuk bergabung di dalam memberikan keterangan pers ini.
Sebagaimana yang disampaikan oleh pimpinan KPK, Bu Lili, bahwa keberadaan kami bersama-sama di sini.
Sebagai bagian dari upaya untuk bersama-sama menjaga institusi ini.
Supaya marwahnya itu bisa terjaga dengan baik.
Yang kedua, kami ingin sampaikan bahwa kami sangat.
Bersedia bekerja sama dengan KPK ya, untuk mempercepat, memperjelas agar proses ini dapat diproses sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Maka kami bersedia apabila KPK membutuhkan keterangan tambahan, data-data, informasi dari.
maka kami bersedia untuk berkongsi dengan kpk
Kami membuka diri untuk bisa berkoordinasi lebih lanjut dengan KPK.
Yang ketiga, atas kejadian ini tentu kami sangat prihatin.
Kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Dan saya tetap perintahkan kepada seluruh jajaran KPU yang ada di kantor pusat.
Di kantor provinsi dan kabupaten kota agar lebih mawas diri, tetap menjaga integritasnya, dan tentu harus bekerja dengan profesional.
Karena tahun 2020 kita juga punya momentum besar untuk menyelenggarakan pemilihan kepala daerah di 270 daerah.
Mungkin itu keterangan yang bisa saya tambahkan.
Baik, terima kasih Pak Arief.
Berikutnya kami tunjukkan barang bukti.
Sebelum nanti setelah ini ada sesi tanya jawab.
Nanti kami buka dua sesi tanya jawab masing-masing maksimal 3 penanya untuk sesinya.
Ya, tadi belum saya baca.
Ini.